Indah sungguh warna awan, sangat putih, begitu rupawan.
Happy weekend kawan-kawan, jangan lupa jalan-jalan.
Nah, ada banyak tempat di ibu kota Jakarta untuk Anda menghabiskan akhir pekan Anda dengan jalan-jalan.
Salah satunya juga di Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat ini.
Kita mulai dengan menjelajah pusat perbelanjaan pertama di Indonesia, Sarinah.
Gedung Sarinah mulai dibangun pada tahun 1963 dan diresmikan pada tahun 1967 oleh Presiden pertama Indonesia, Soekarno.
Sarinah awalnya dibangun agar bisa memenuhi kebutuhan rakyat akan barang murah dengan kualitas baik, menjadi penstabil ekonomi, dan pelopor pengembangan usaha perdagangan eceran.
Meski telah dipugar dengan tampilan lebih modern pada tahun 2020, namun Sarinah tetap memegang teguh tujuan awal pembangunan tersebut dengan mendukung dan menjual produk UMKM.
selain bisa mempelajari sejarah sarinah juga memiliki kemampuan untuk membangun perusahaan
Relief bersejarah peninggalan masa pemerintahan Presiden Soekarno, Anda juga bisa nongkrong cantik menikmati malam Jakarta di area Taman Outdoor Sarinah.
Karena tempat duduknya banyak sini, terus adem, terus juga banyak jajanannya, terus juga di dalam karena ini baru direnov, jadi banyak yang bisa dilihat-lihat juga.
Nah, bukan hanya sekadar nongkrong cantik di Taman Outdoor Sarinah ini, tapi pada malam-malam tertentu setiap minggunya kita bisa menikmati penampilan live music di sini. Jadi pengunjung bisa duduk di
Tangga-tangga ini bersama-sama kemudian menikmati penampilan musik dari musisi.

Hati.
Penampilan live musik berlangsung sekitar 1 hingga 2 jam mulai pukul 6.30 malam.
Banyaknya musisi yang tampil.
Tapi jika menginginkan tempat duduk strategis untuk menikmati live music Sarina,
Jangan lupa datang lebih awal ya, yaitu sekitar pukul 6 sore.
Setelah puas menjelajah Sarinah, sepertinya saya jadi lapar nih.
Tidak perlu khawatir karena banyak pilihan tempat kuliner.
Di area Jalan MH Thamrin.
Setelah berjalan kaki sekitar 5 menit dari Sarinah.
Dari depan gerbang masuk, pusat kuliner ini menarik perhatian.
Karena memiliki area taman luas, dihiasi gemerlap lampu.
Yang membuatnya memiliki banyak spot foto cantik di malam hari.
Jadi kalau dari segi kulinernya tadi lumayan.
Nusantara, harganya juga terjangkau, bisa bayar cash, bisa lewat QRIS juga.
Dan ada panggung yang disediakan, jadi kadang ada beberapa event yang lumayan lah untuk menunjang buat orang lain datang.
Yang sulit kita temukan kalau di mall atau tempat lain gitu.
Mulai dari makanan tradisional hingga modern.
Dijamin Anda tak akan bosan karena ada banyak pilihan kuliner.
Mulai dari cemilan, makanan berat, hingga minuman seperti jus dan kopi.
Harga kuliner di Tamrin Ten beragam, yang pasti masih tergolong ramah untuk dompet Anda.
Yaitu mulai dari Rp20.000 hingga Rp50.000 tergantung pilihan menu.
Anda bisa mengunjungi pusat kuliner ini mulai pukul 11 siang hingga 10 malam setiap harinya.
Ini namanya.
Menjelajah Indonesia melalui kuliner.
ini namanya menjelajah indonesia melalui kursus kuliner
ini namanya menjelajah indonesia melalui kursus kuliner
Misalnya dari Pulau Jawa di sini ada soto Betawi.
Mau ke Pulau Sulawesi, ada nasi kuning Manado di sini.
Kalau mau ke Pulau Sumatera, ada juga pempek Palembang.
Rasanya juga autentik, enak.